Seorang siswi kelas 4 SD negeri di Surabaya menjadi korban penganiayaan oleh gurunya.
Korban mengalami luka bocor di bagian kepala setelah dipukul gagang sapu saat jam pelajaran olahraga.
Sang guru kini diamankan petugas kepolisian untuk menjalani pemeriksaan.
Suasana SD Negeri 1 Dr. Sutomo, Surabaya mendadak gempar saat sejumlah polisi melakukan pemeriksaan dan olah TKP di sekolah ini.
Polisi mendapatkan laporan dari orang tua siswa yang anaknya menjadi korban.
Penganiayaan guru olahraga bernama SG.
Peristiwa penganiayaan ini terjadi pada Senin yang lalu.
Saat itu korban berinisial G sedang mengikuti jam olahraga bersama teman-temannya.
Karena kelelahan, mereka kemudian istirahat.
Namun guru olahraga marah dan menganiaya sejumlah murid yang ada di sana.
Menurut temannya, G dipukul dengan gagang sapu hingga kepalanya bocor.
Penganiayaan baru diketahui orang tua korban pada Senin malam.
Menurut Yeti, ibu korban, dia sempat memfoto luka anaknya sebagai bahan laporan kepada kepala sekolah.
Tetapi tanpa disangka, menurut Yeti, dia malah dihardik kepala sekolah karena dituduh menyebarkan berita bohong.
Yang dipukul bagian kepala. Itu sampai bocor berarti?
Nggak bocor, nggak tahu, tapi nggak tahu bocor apa nggak berdarah.
Cuma saya lihat ada tewal, terus saya kasih betadine.
Terus saya foto, saya BBM sama WA sama teman saya, sama saudara.
Kepala Dinas Pendidikan Surabaya, Iksan, juga sempat mendatangi gedung SD 1.
Dan bertemu dengan pihak sekolah serta SG, guru yang dilaporkan oleh orang tua siswa.
Menurut Iskan, guru itu sudah mengakui menganiaya siswanya.
Dinas Pendidikan juga mengaku akan segera menghukum SG.
Jadi memang dari pihak guru tadi juga sudah menyampaikan.
Untuk kejadiannya ini.
Makanya kemudian tadi dari teman-teman polisi dan segala macam juga disampaikan ke pihak orang tua.
Jadi gimana, karena orang tua juga punya hak ya Pak ya, kalau mau dilanjutkan ke dilaporkan.
Sampai saat ini polisi juga masih memeriksa sejumlah saksi serta SG, guru yang dilaporkan menganiaya siswanya.
Sementara beberapa siswa korban penganiayaan menjalani trauma healing oleh Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Lukman Rozak, Wahyu Pratama, Surabaya.